Indonesia pernah berjuang untuk kemerdekaan.
Kini, kita berjuang melawan pandemi yang mematikan.
Wabah COVID-19 tengah menjajah negeri.
Kita semua harus bertarung tanpa kecuali.
Berperang melawan keterbatasan.
Berperang hentikan penyebaran.
Karena perjuangan ini belum berakhir untuk merdeka dari pandemi.
Jadilah pahlawan bagi diri sendiri dan lingkungan sekitar.
Dengan menjalankan protokol kesehatan.
Kobarkan semangat juang demi Indonesia sehat.